Sementara itu, Bank Papua resmi menjadi sponsor utama Persipura Jayapura.
Tim Mutiara dari Timur tersebut mendapat suntikan dana 7,5 miliar rupiah.
Setelah mendapat sponsor utama, manajemen tim Persipura Jayapura.
Langsung mendatangkan striker asing Edison Alves asal Brazil.
Penandatanganan kontrak kerjasama dilakukan bertepatan dengan HUT ke-51 tahun Bank Papua Kamis siang.
Direktur Utama Bank Papua F. Zendrato bersama Direktur Utama PT Persipura Jayapura.
Hert Kalengkongan menandatangani kerjasama di kantor Bank Papua Jayapura.
Persipura Jayapura membutuhkan dana kurang lebih 29 miliar.
Untuk dana yang sudah jelas, seperti kita dengar di penandatanganan PKS.
Di pagi hari dari Bank Papua.
Sebagai sponsor utama sebesar 7,5 miliar.
Untuk menambah dana klub, Persipura juga sedang melakukan komunikasi intens.
Dengan beberapa perusahaan di Papua.
Setelah mendapat dukungan sponsor dari Bank Papua senilai 7,5 miliar rupiah.
Melalui MOU Kamis siang, manajemen tim Persipura Jayapura.
Langsung mendatangkan striker asing Edison Alves asal Brazil.
Striker 36 tahun itu bakal memperkaya serangan skuad Angel Alfredo Vera tersebut.
Alves langsung mengikuti latihan.
alves adalah seorang penyelamat yang pertama bersama buasalosa pada kamis sore di stasiun mandala jaipura
sebelumnya penyerang itu pernah berkiprah bersama persela lamongan pada musim kompetisi dua ribu empat belas dua ribu lima belas
Alves menjadi pemain asing terakhir tim Mutiara Hitam.
Sebelumnya Persipura sudah memiliki
Jae-hoon asal Korea Selatan dan pesepak bola asal Brazil Richard Dinho.
Albert Matatula, Jayapura, Papua.